Ada apa?
Stop, stop, stop. Jangan pergi dulu.
Saya akan mengumumkan kapan pertunangan mereka.
Afif sama Cynthia.
Masih teriak-teriak, kamu pikir mama ini tuli? Ada apa sih?
Buat apa?
Mama menyebarkan berita bohong.
Kalau kamu bilang itu adalah berita bohong, wujudkan dong jadi kebenaran.
Biar kita semua nggak dibilang pembohong.
Mama kan tahu.
Aku sama Bella sudah menikah.
Dan sampai kapan pun.
Afif tidak akan pernah meninggalkan Bella.
Kamu harus pastiin ini sama Afif.
Pasti sekarang Bella bingung sama berita itu.
Aku harus menjelaskan pada Bella kalau ini hanya berita bohong.
Mama tidak hanya menghancurkan handphone ini.
Mama juga menghancurkan perasaan Afif.
Aku mau memperbaiki kesalahan Mama.
Aku akan mencari istri Afif.
Dan menjelaskan semua kebohongan Mama.
Kamu mau bilang kalau mama ini pembohong?
Harusnya Mama berpikir sebelum ngomong.
Lepasin, jangan halangi aku.
Kamu mau kasar sama mama.
Kamu mau jadi anak durhaka? Iya.
Kamu lebih membela perempuan itu daripada mama kamu sendiri.
Mama yang ngelahirin kamu.
Biarkan dia.
Tenang dulu, Kak.
Percaya sama aku.
afif udah angkat alphon ya
Handphonenya gak aktif, mah.
Pemirsa, acara pertunangan.
Terkaya di kota ini.
Ini, Cynthia, calon tunangannya Afif sedang sibuk mempersiapkan semuanya. Coba kamu lihat TV.
Hah? Itu sebabnya Afif itu nggak angkat.
Dia lagi sibuk sama tunangannya.
Afif gak kayak gitu orangnya.
Mama itu bukannya gak percaya sama Afif.
Tapi ibunya itu ular kepala dua.
Dia bisa memanipulasi keadaan.
Kamu tahu sendiri kan, ibunya tuh gak suka sama kamu, Bella.
Dia bisa melakukan segala cara untuk misahin Afif sama kamu.
Ma, udah cukup, Ma.
Mohon Mama jangan berpikir yang enggak-enggak.
Gimana mama itu gak mikirin yang enggak-enggak, Bella.
Sekarang coba kamu pikir.
Kalau memang ternyata HP-nya Afif itu lowbat.
Dia pasti kasih jelasan sama kamu.
Kamu lihat sendiri kan? Semua stasiun TV memberitakan pertunangan Afif sama Cynthia.
Itu gak mungkin bohong, itu benar.
Kenapa sih kamu itu mau menikah diam-diam sama Afif?
Sekarang yang rugi siapa? Kamu.
Aku yakin berita itu bohong.
Aku yakin handphone tadi itu bohong.
Enggak, Bella. Itu berita gak mungkin bohong.
Mama yakin itu berita benar.
Kalau memang itu berita bohong, mana Afif?
Afif sama sekali gak kasih penjelasan sama kamu, Bella.
Apa kamu pikir ada yang menghalangi Afif?
Sylvia benar-benar keterlaluan.
Bisa-bisanya dia mengatur pertunangan Afif sama Cynthia.
Padahal dia tahu kan kalau kamu itu sudah menikah sama Afif.
Aku mau pergi ke pesta teman aku sebentar aja kok, Ma ya.
Oke, tapi ini terlalu nampak terbuka.
Nampak terlalu seksi.
Mulai sekarang kamu tidak boleh berpenampilan seperti ini.
Karena kamu akan menjadi pusat perhatian.
Dikarenakan kamu akan menikah dengan keluarga terkaya di kota ini.
Oke, dan mama gak mau.
Citra kamu jelek di depan semua orang.
Aduh, Ma, kenapa jadi banyak aturan kayak gini sih?
Ini semua demi kamu, my baby.
Ini memang pengorbanan untuk masuk ke keluarga mereka.
Kamu harus belajar etika.
Kamu harus belajar tata krama.
Kamu tidak boleh sembarangan.
Oke, paham? Setuju?
Afif, Afif mau keluar.
Jangan pergi dulu, Afif.
Afif, buka pintunya. Afif, Afif, Afif.
Mau dibawa ke mana sih?
Harusnya kamu cegah Afif pergi.
Sekarang kan saya nggak tahu dia pergi ke mana.
Handphone hancur udah saya banting.
Tenang aja, Kak.
Kamu gak usah khawatir begitu.
Biarin aja dia merasa menang.
Untuk sementara ini, kita harus tarik ulur, Kak.
Jangan sampai Afif membenci kita berdua.
Karena itu akan bahaya.
Jangan-jangan dia akan berontak nanti.
Terus kita harus gimana?
Lihat aja perkembangan besok.
Aku sudah memikirkan ini 10 langkah ke depan.
Percaya sama aku, Kak.
Serahkan semuanya sama aku.
Sylvia, aduh, aduh, ini gimana?
Afif, dia bawa pergi Cynthia loh.
Saya juga nggak tahu dibawa pergi ke mana.
Tapi yang pasti ya, Sylvia.
Tadi saya udah coba menghubungi handphonenya Afif.
Tapi ternyata handphonenya Afif juga mati.
Si Afif ini maunya apa sih?
Semakin sering Afif terlihat sama Cynthia.
Itu justru akan semakin bagus.
Pertunangan mereka akan tampak asli.
Bella, kamu mau ke mana?
Ma, aku mau susulin Afif.
Ya udah, tapi kamu hati-hati ya, Nak.
Siapa sih yang datang?
Biar aku aja yang buka.
Kenapa tadi aku telepon kamu gak angkat?
Dan apa arti dari berita itu?
Kenapa ada di Cynthia ya?
Kamu lihat deh.
Afif lagi live di Facebooknya dia.
Malam ini di berita dan juga media sosial.
Ramai memberitakan tentang pertunangan aku dengan Cynthia.
Aku ingin menjelaskan sama kalian semua.
Dan mengklarifikasi apa yang sebenarnya terjadi.
Biar tidak terjadi kesalahpahaman.
Kamu lihat kan?
Disuruh tenang, disuruh tenang, suruh sabar.
Lihat ini akibatnya gara-gara kamu.
Kamu nyuruh supaya Afif merasakan kemenangannya.
Dia justru mengacaukan semuanya.
Cynthia ini adalah anak dari sahabat.
Cinta sejati aku adalah.